Jika Anda pengguna angkutan kota atau angkot, tentunya paham suka duka naik moda transportasi yang beroperasi dalam trayek ini.
Mulai dari bersabar saat menunggu angkot dan menunggu penumpang, kemudian berdesakan hingga kepanasan di dalam angkot.
Demi optimalisasi layanan angkutan kota, Kementerian Perhubungan bersama pemerintah Kota Bekasi meluncurkan angkot berpendingin ruangan atau ber-AC pada Mei lalu.
Inovasi moda transportasi yang mendukung aspek keamanan, keselamatan, kenyamanan, dan juga keterjangkauan menjadi salah satu kunci utama supaya moda transportasi tersebut tetap dipilih oleh para penggunanya.
Nah, kalau kita bicara soal angkutan kota atau angkot, keluhan yang biasanya terlontar dari mulut para penumpang adalah terkait dengan ketepatan waktu.
Karena sebelum angkot ini berangkat, mereka harus menunggu penuh terlebih dahulu alias harus ngetem, dan itu tidak disukai oleh para penumpang.
Selain soal ketepatan waktu, masalah kenyamanan pun menjadi salah satu keluhan yang kerap dilontarkan oleh para penumpang.
Karena armada dari angkutan kota atau angkot ini tidak dilengkapi dengan penyejuk udara atau AC sehingga banyak penumpang merasa kepanasan.
Tapi inovasi terkait dengan kenyamanan angkutan kota yang juga didukung oleh peraturan resmi dari pemerintah kini dimulai dari Kota Bekasi.
Sekilas angkutan kota ini tak ada yang berbeda dengan lainnya.
Namun ketika masuk ke dalam angkot rute Pondok Gede Terminal Bekasi ini, ada AC di dalamnya.
Fasilitas ini tidak dimiliki oleh angkot lain.
Layanan angkot ber-AC ini diluncurkan Mei lalu oleh Kementerian Perhubungan.
Namun sayang, hampir 2 bulan setelah diluncurkan, dari sekian banyak trayek di Kota Bekasi baru satu unit angkot saja yang dilengkapi dengan AC.
Pengemudi sekaligus pemilik angkot ini mengaku bersyukur.
Dengan adanya kebijakan perbaikan layanan.
Biasanya kalau dulu sebelum ada AC sama sekarang sudah ada AC, biasanya berapa pendapatan perharinya, Pak?
Dan bagaimana perubahannya?
Kalau biasanya kan saya cuma dapat rata-rata perharinya kotor 300.
Kalau sekarang saya udah bisa bawa duit bersih 300.
Sama setoran gitu, Bang.
Sekarang ya dengan adanya program pemerintah begini, saya sangat mendukung lah gitu kan.
Senang dengan layanan ini.
Mereka juga tidak keberatan dengan tambahan ongkos yang harus dikeluarkan.
Karena saya tiap hari naik angkot, jadi saya lebih aman dan sejuk kalau naik angkot.
Biasa kan keringatan berkucuran, semuanya berdesakan kan.
Kadang ada yang bau, kadang yang itu.
Segala macam. Kalau ini kan lebih wangi lah kalau karena ada itu apa namanya? Pengharumnya juga.
Nah, terus Bu, ini kan
Harganya beda 1.000 nih, lebih mahal 1.000.
Ibu keberatan nggak?
Enggak, saya nggak keberatan.
Biasanya kan, iya, angkot kan biasanya kebuka pintu ini.
Makanya tadi saya mau naik itu ragu.
Kalau nggak dibukain saya nggak berani naik.
Iya, soalnya baru pertama kali ini kan.
Harapannya lebih banyak lagi angkot seperti ini ya Bu ya?
Dengan adanya pendingin ganda di bagian kabin depan.
Dan juga di area penumpang.
Membuat angkot Pondok Gede Bekasi ini menjadi lebih sejuk ketika kita berkendara.
Meskipun harus berdesakan dengan para penumpang yang lain.
Dan tak hanya itu, selain adanya pendingin udara atau AC,
Angkot 02 Bekasi Pondok Gede ini juga dilengkapi dengan fasilitas penunjang lain.
Seperti pengharum ruangan dan juga tirai.
Yang menjadikan angkot ini menjadi lebih nyaman.
Dibandingkan dengan angkutan kota yang lain di rute yang sama.
Enak ya? Enak.
Jumlah angkot berpendingin ruangan ini secara bertahap akan ditambah di kawasan Jabodetabek.
Mengingat pada tahun 2018 mendatang,
Pemerintah mewajibkan angkutan kota dilengkapi AC.
Untuk mengatur suhu antara 20 sampai 25 derajat Celcius.
Dirjen Perhubungan Darat Puji Hartanto dari Kementerian Perhubungan pada Mei lalu pernah mengatakan
Bahwa pada saat ini ada pergeseran pola pengeluaran transportasi.
Dari masyarakat, dari ability to pay menjadi willingness to pay.
Itu artinya masyarakat saat ini cenderung lebih mementingkan pelayanan.
Daripada besaran harga yang harus dikeluarkan.
Nah, jika ke depan armada angkutan kota atau angkot senyaman ini.
Maka masyarakat akan memiliki opsi lebih banyak lagi.
Untuk beralih dari kendaraan pribadi ke kendaraan atau transportasi publik seperti ini.
Mahardika Utama, Bekasi.